Sudah menyelamatkan nyawa saya.
Bu, yang menyelamatkan nyawa ibu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu dari kloter mana, nak?
Kenapa? Kenapa kamu tidak pakai tanda pengenal?
Kloter? Saya juga nggak tahu, Bu.
Kalau gitu boleh saya minta alamat Mbak di Indonesia?
Ini ya saya tambah dua lagi. Oh iya, Sama, oh ini deh, sama tasbih.
Juga deh, satu, dua, tiga, empat, lima.
Jadi berapa semuanya?
Ini tasbih selusin, sama sejadah selusin, minyak wangi 2 lusin, kacang Arab, kurma sama air jam-jam.
Semuanya jadi 8 juta rupiah.
Udah ada semua kok. Ya, makasih ya.

Aku masih harus cari itu loh, Mas, gamis belum dapat.
Udah deh Elsa, kita tuh mau buru-buru.
Nanti kalau ada yang lihat kita di sini dan ketahuan kita nggak naik haji, habis kita.
Sih.
Bukannya kalian pergi haji?
Ini kan baru seminggu.
Kenapa kalian masih ada di sini ya?
Butika, tolong jaga rahasia ini.
Kami kena tipu, Bu. Kami gagal naik haji.
Iya, Bu. Kita bener-bener habis ditipu.
Kita kan malu kalau bilang sama tetangga kalau kita nggak jadi naik haji.
Makanya kita pura-pura aja beneran naik haji.

Ini 2 juta rupiah buat tutup mulut.
Tapi ingat, jangan sampai bocor.
Kalau bocor, ibu akan menyesal seumur hidup.
Semoga suatu saat nanti kita bisa pergi ke Tanah Suci buat ngelaksanain ibadah haji ya, Bu.
Insya Allah Hamidah, kita perkuat sholat hajat kepada Allah ya, sehingga Allah beri kemudahan.
Untuk kita bisa laksanakan ibadah haji. Allah itu maha kaya. Iya, hanya Allah yang mampu mewujudkan.
Semua mimpi dan mengabulkan semua doa kita. Nanti kita sholat tahajud ya. Dan insya Allah, Allah akan
Semua doa dan harapan kita dan mempermudah kita untuk bisa segera berangkat berhaji.
Ibu ini terkena serangan jantung.
Kalau saya langsung menekan dada ibu.
Karena ini adalah cara pertama untuk menyelamatkan orang jika terkena serangan jantung.
Ibu udah sadar.
Kamu siapa, Nak?
Kamu sudah menyelamatkan nyawa saya.
Kamu sudah menyelamatkan nyawa saya.
Yang menyelamatkan nyawa ibu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kamu dari kloter mana?
Kenapa kamu tidak pakai tanda pengenal?
Saya juga nggak tahu, Bu.
Kalau gitu boleh saya minta alamat Mbak di Indonesia?
Ya Allah, makasih. Makasih.
namp clicking link dibawah ya
baik saham ya ibu
Ya Allah.
Melihat Hamidah.
Ya Allah.

Bangun yuk.
Kita sholat subuh.
Bukannya aku ada di Mekah, Bang.
kita di rumah
Di rumah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ida, mimpimu itu indah sekali, Nak.
Pasti kamu merasa senang sekali ya.
Hamidah tuh kayak gak lagi mimpi.
Hamidah itu ngerasa kayak bener-bener lagi ada di Baitullah.
Hamidah nyelamatin ibu yang lagi kena serangan jantung.
Kalau nggak salah namanya Ibu Ida.
Minta petunjuk Allah.
Semoga kita semua bisa naik haji bersama ya.
amin ya allah
Ya Allah. Nah, kita pakai dulu nih parfum dari Mekah.
Mas, pokoknya mulai sekarang kita harus bisa acting loh, Mas.
Kalau kita benar-benar udah jadi Pak Haji dan Bu Hajah, jangan sampai ada yang tahu kalau kita ini gagal naik haji.
Selama kita ada di hotel ini, kita udah tahu tata cara haji.
Dan sekarang, mari kita pulang.
Ini nggak benar topinya.
Saya Bu Haja dan suami saya ini Pak Haji.
Jangan lupa loh.
Loh, kok Elsa lagi sih?
Tapi kalian belikan oleh-oleh buat kita kan?
Kalau oleh-oleh mah banyak.
Yang penting kalian jangan lupa.
Panggil saya Bu Haja.
Ingat loh ya.
Sebentar saya ambilkan ya oleh-olehnya.
Mana Mas oleh-olehnya, Mas?
Nih, banyak kan?
Ini sajadahnya asli dari Madinah.
Tuh, pegang dong bahannya.
Bagus banget ya.
ada lagi tenang tenang